Kita merdeka. Tangis haru langsung pecah ketika
Saling bertemu pada peringatan HUT kemerdekaan ke-70.
ke-78 Republik Indonesia. Tak terkecuali Sugiarto.
Atau yang akrab disapa Mbah Giri, pelaku sejarah.
Penyiaran Morse Berita Kemerdekaan.
Dan Mbah Sardi, pelaku sejarah Dwi Kora. Tak hanya tangis haru,
Pertemuan para veteran pejuang ini pun menggelorakan.
Desainer kebaya asal Semarang ini.
Sengaja menggelar upacara 17 Agustus.
Memperingati kemerdekaan Indonesia.
Dengan melibatkan veteran pejuang.
Sebagai penghormatan atas kegigihan jasa mereka.
Yang kini tinggal dinikmati generasi penerusnya.
Tak sedikit dari mereka yang berjasa.
Dalam kemerdekaan bangsa dan negara Indonesia.
Baru disebut sebagai pahlawan setelah meninggal dunia.
Atas bumi ini adalah hari ini terjadi.
atas dunia ini adalah
Kemarin. Hari kemarin.
Itu adalah sebuah hari yang tidak bisa kita lalaikan.
Tidak bisa kita lupakan.
Adalah sederhana, alasan saya itu sederhana.
Mengingat sebuah hari di hari kemarin itu aja.
Kita tidak akan pernah ada hari ini tanpa hari kemarin.
Kita nggak bisa menghargai hari ini.
Kalau kita tidak bisa menghargai.
Peran orang-orang di sekitar kita karena.
kemarin memang sudah berlaku
tapi hari ini adalah hari baru

Adalah hari baru, ya, tapi itulah para pejuang kebangsaan Republik Indonesia ini.
Acara nostalgia perjuangan kemerdekaan ini.
Diakhiri dengan potong tumpeng.
Sebagai simbol ungkapan syukur atas kemerdekaan Indonesia. Damar Sinuko.